Baik, terima kasih, Raden.
Ayo, kalau begitu kita ke Pajajaran sekarang.
Menyerahlah kalian semua.
Kami tidak akan menyerah.
Daripada kami menyerah, lebih baik kami mati.
Apa aku tidak salah dengar?
Menghadapi lelaki tua itu.
Kalian tidak becus.
Apa perlu bagindamu?
Gusti Prabu Amukmarukul.
Yang turun tangan.
Ampun Gusti Prabu Amuk Marugul. Menurut saya teh perlu kita beri pelajaran kepada mereka gitu.
Pucuk dicinta, ulang pun tiba. Akhirnya kita bertemu di sini, pengecut Pajajaran. Sekarang aku benar-benar.
Akan menghabisimu, Senurjati. Tamat riwayatmu.
Kenapa Gusti Amuk Marugul melakukan itu semua? Bukankah Pajajaran sudah baik menerima?
Kamu tidak perlu tahu soal itu dan kamu tidak tahu, Senurjati. Sekarang kamu jangan banyak.
Nurjati.
Ampun Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Gusti Prabu yang banyak bicara teh.
Diam kamu Ki Curaling.
Memperdulikan soal itu.
Kita serang pengecut Pajajaran ini bersama-sama.
Lebih baik deh kita kabur dari pertarungan ini, Prabu.
Aku akan membalas semua perbuatanmu ini.
Itu adalah tipu muslihat mereka.
Sebaiknya kita kembali ke bagian barat istana.
Daerah itu harus jangan sampai kosong dengan penjaga.